Benyamin, pengemis asal Jerman yang ditangkap Satpol PP karena mengemis di jalanan, semakin tidak betah tinggal di tempat penampungan sosial.
Ia pun segera meminta untuk dideportasi.
Namun anehnya, Benyamin minta dipulangkan ke Afrika, bukan ke Jerman tempat ia berasal.
Di ruang karantina Liponsos Keputi inilah, Benjamin Holtz menghabiskan waktunya sehari-hari.
Tidak banyak yang bisa dikerjakan selain makan dan tidur.
Sesekali ia bermain game dari ponselnya sambil membunuh waktu.
Benjamin saat ini tengah menuju proses pemulangan oleh pihak imigrasi yang rencananya akan dilakukan pada tanggal 19 September mendatang.
Meski begitu, Benjamin tidak akan kembali ke kampung halamannya di Jerman.
Ia justru akan meneruskan petualangannya menuju Denmark dan diteruskan ke Afrika.
Go back to Denmark. And then? My flight go not to Germany. My flight go to Denmark. And then I stay one week. And then fly.
Sementara berdasarkan pemeriksaan dan uji laboratorium, Benjamin ternyata tidak menderita penyakit kaki gajah.
Bengkak yang ada di kakinya disebabkan adanya penyumbatan bagian organ dalam sehingga menimbulkan pembengkakan.
Ada salah satu organnya yang mengalami gangguan sehingga harus dilakukan tes kelanjutan untuk mengetahui.
Sebelumnya, Benjamin warga negara Jerman diamankan aparat Satpol PP Kota Surabaya karena kedapatan mengemis di perempatan Jalan Kayun, Surabaya.
Benjamin juga pernah mengemis di Bali dan beberapa negara lainnya.
Ia sengaja berbuat demikian untuk memenuhi hasratnya berpetualang.